Berdasarkan data yang dihimpun,
Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 8.435 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 1.191.990 kasus.
Pasien sembuh bertambah 10.145 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini sebanyak 993.117 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 83,3%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 214 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 32.381 jiwa.